Udah, kalian hati-hatilah.
Tapi Om, kita nggak bantuin Risa sama Sakti dulu.
Aku gak apa-apa kok kalau disuruh bantuin mereka.
Berduaan. Udah, sudah, Lin.
Nyawa Ko dan Kay jauh lebih penting.
Lagi pula saya dan Risa aman di sini.
Ini yang aku tunggu-tunggu.
Ayo sekarang berubah.
Sebelum kamu dimangsa oleh buaya manis itu.
Sudah, biar saya saja yang mendobraknya.
Alina, Kay, kalian menyingkirlah.
Ayah akan mendobrak pintu ini.
Tolong!
Kita di sini. Ayah! Ayah!
selalu selalu kek
Kalian semua pergi dari sini. Cepat!
Ayah, terus buayanya gimana?
Lebih baik kalian semua pergi dari sini.
buahnya belum mati
Apa? Buayanya belum mati.
Dia belum mati. Saya yakin buaya itu hanya pingsan.
Cepat kalian pergi sebelum dia sadar.
Ini pasti buaya yang lepas kemarin kan?
Iya bener, ini pasti buaya yang kita usir-usir di danau.
Kita harus bilang kalau buayanya di sini supaya ditangkap.
Sekarang kasih tahu, kenapa kalian semua bisa berada di tempat tadi?
Kita nggak tahu, Om. Tiba-tiba mereka nyerang kita pas Risa mau benerin ban mobilnya yang kempes.
Iya ya, kami semua gak ada yang tahu. Tiba-tiba aja Risa dibawa ke situ.
Iya. Tapi mana ya orang yang menyerang kita tadi?
Mereka sudah terkapar di sebelah sana.
Sudah tidak ada.
Sepertinya mereka sudah kabur.
Sebaiknya kita pulang. Semakin lama kita di sini semakin berbahaya.
Karena yang mereka incar itu adalah Alina dan juga Sekar.
Mereka mengincarku, Ayah.
Ya, dan juga Alina.
Terus bagaimana dengan kamu, Sakti?
Saya pulang dengan Risa saja, Paman.
Sudah, kalian hati-hatilah.
Tapi Om, kita nggak bantuin Risa sama Sakti dulu.
Aku gak apa-apa kok kalau disuruh bantuin mereka.
Cuma berduaan. Udah.
Anda sudah Lin.
Nyawa Ko dan Kay jauh lebih penting.
Lagi pula saya dan Risa aman di sini.
saktion risa dan risa
Sakti, kalau ada apa-apa kabarin ya.
Oke. Sudah, jaga diri baik-baik ya, Sakti.
Ban mobil aku gimana?
Sudah Risa, kau tenang saja. Biar saya yang ganti.
Beneran, Sakti? Bukannya kamu kalau ada masalah, kamu jarang nanganin sendiri ya?
Serius sih. Bahkan saya nggak pernah nih mengganti ban. Biasanya udah Sam yang melakukan.
Berarti aku cewek spesial dong di mata kamu. Sampai kamu mau bantuin gantiin ban mobil. Aduh.
Pada belum pulang sih?
ngebawa apa si
Ada siapa ya?
Kok aku ngerasa kayak ada yang ngawasin aku?
Aku pikir apaan?
Sepertinya banyak sekali yang meminta kita.
Banyak sekali mata-mata yang mengawasi kita.
Seperti halnya perjalananku tadi.
Di puncak bukit tadi.
Apa pun kondisimu, Ratna.
Kau harus tetap waspada.
Kita harus siap apa pun yang terjadi di depan mata kita.
Jangan sampai lalai.
Aku.
Diego.
Sebentar, Ratna.
Kau bertahanlah.
Nah.
Aku sedang mencari cara.
Bagaimana caranya untuk menolong kau.
Bantu.
datuh dalang semua
Aku sedang mencari cara.
Bagaimana caranya untuk turun ke sana?
Tante, tolong. Tante.
Gitu.
Tolong jangan.
Kasihan Ratna.
Ratna, tunggu sebentar.
Aku akan carikan kau obat penawar.